Dari berbagai masalah itu kan apakah perlu.
Masih ikut aturan lama ya Pak ya, terkait penempatan jabatan di lingkungan. Ya.
Sekarang contoh masalah ketahanan pangan ya.
Ya kan, stunting tetap melibatkan TNI.
Ya kan, BNPB tetap melibatkan TNI dalam penanganan perbantuan kepada masyarakat.
Dari berbagai masalah itu kan apakah perlu?
Ini ada di kementerian-kementerian itu.
Tujuannya kan untuk membantu masyarakat.
Jadi artinya akan memperlebar ya Pak?
karena kan kalau dalam undang undang tni itu hanya di sepuluh lembaga
Lembaga, apakah akan ditambah gitu misalnya?
TNI, TNI, TNI. Ya kan? Termasuk penyaluran kertas suara kan juga membutuhkan bantuan dari TNI.
Seperti kemarin kita dukungan logistik ke wilayah-wilayah terpencil itu menggunakan fasilitas TNI. Padahal di dalam MOU-nya tidak ada, tetapi pada
Saksikan program-program Kompas.
TV melalui siaran digital, pay TV dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen.